Jelang Imlek, petugas kepolisian sektor Tegal Sari, Surabaya, Jawa Timur.
Selasa siang melakukan sterilisasi tempat ibadah Tridharma.
Dan sejumlah kelenteng didatangi serta diperiksa untuk menjamin keamanan beribadah.
Yang akan dilangsungkan pada Sabtu ini.
Kegiatan sterilisasi kelenteng dilakukan petugas kepolisian Polsek Tegalsari.
Di sejumlah kelenteng di Surabaya, Jawa Timur.
Salah satunya adalah Klenteng Cokro yang berada di Jalan Cokro Aminoto, Surabaya.
Penyisiran dilakukan di setiap sudut ruangan kelenteng dengan metal detektor.
Menurut Kapolsek Tegalsari, sterilisasi dilakukan untuk memberikan rasa aman dan nyaman.
Kepada umat Tridharma dalam melakukan ibadah pergantian Tahun Baru Cina atau Imlek.
Nggak ada lah ini kita melaksanakan kegiatan antisipasi dalam rangka kegiatan Imlek.
Yang akan dilaksanakan tanggal 28, namun tanggal 27 itu di kelenteng ini.
Sudah ada kegiatan.
Jadi mulai sore ini kita lakukan beberapa penyisiran, kemudian.
Bagi umat Tridharma, kegiatan sterilisasi yang dilakukan polisi sangat positif dan membantu.
Dengan adanya sterilisasi, maka umat bisa beribadah dengan tenang.
Senang sekali. Ini keamanan tempat kita itu wilayahnya Pak.
Anu Polsek Tegalsari.
Jadi kita apa-apa ada apa, kita izin apa minta dari Polsek Tegalsari.
Di wilayah Tegalsari sendiri terdapat tiga kelenteng yang digunakan.
Untuk melakukan sembahyang pergantian tahun baru.
Nantinya, setiap kelenteng akan dijaga sejumlah personel secara rutin.
Setiap hari hingga perayaan Imlek tiba. Lukman Rozak.